Yang tenor pendek ini kembali mensinyalkan adanya ketakutan terjadinya resesi di negeri Paman Sam.
Hal ini memberikan tekanan kepada mata uang Asia termasuk rupiah.
Pasar masih menantikan.
Ini beberapa data ekonomi dari Amerika Serikat.
Di antaranya data pengangguran dan juga data pendapatan non pertanian.
Pelemahan mata uang Asia ini tidak hanya terjadi pada rupiah tentunya.
Senada dengan rupiah, ada beberapa mata uang di zona kawasan Asia juga yang melemah terhadap dolar Amerika Serikat.
Di antaranya ada yen Jepang, dolar Singapura,
Indonesia masih menjaga inflow ke pasar keuangan dengan fundamental ekonomi yang cukup baik.
Ini terlihat dari penurunan kasus COVID-19 dan pelonggaran aktivitas masyarakat.
Kita lihat bagaimana selanjutnya indeks saham domestik IHSG membuka perdagangan pada sesi pertama pagi hari ini.
IHSG juga masih melanjutkan tren penguatan pada penutupan perdagangan lalu ya.
Analisis memperkirakan bahwa IHSG masih berpeluang mengalami penguatan terbatas.
Naik pada perdagangan kemarin di awal pekan begitu.
Secara teknikal ada kemungkinan IHSG ini akan kembali mencapai level all time high-nya pada perdagangan hari ini.
Dari dalam negeri, sentimen positif bagi perusahaan plat merah.
APBN pemerintah surplus pada Februari 2020.
Surplus APBN bulan Februari ini akibat pendapatan negara sebesar 302,4 triliun rupiah.
Kita pantau bursa-bursa di zona kawasan.
Kita ke Asia terlebih dahulu.
Kita lihat di sini Nikkei 225 Jepang.
Nampaknya bursa zona kawasan Asia Pasifik ini rebound ya setelah pada perdagangan kemarin.
Kompak ditutup melemah begitu ya di perdagangan akhir pekan.
dan akhir pekan
Adanya lockdown yang dilakukan di China daratan.
Kita lihat selanjutnya bagaimana dengan bursa di zona kawasan Eropa.
Nah, di sini kita lihat cukup bervariasi.
Bagaimana dengan bursa acuan di zona kawasan
Kita lihat selanjutnya untuk Wall Street.